Ya, masih terkait lingkungan hidup, ini Heranov, warga Bekasi menilai ribuan kubik sampah yang menutup aliran Sungai Bahagia maksud kami karena lemahnya penegakan peraturan daerah tentang kebersihan.
Pemerintah Kabupaten Bekasi berjanji memberikan sanksi kepada warga yang membuang sampah ke sungai.
Persoalan sampah kembali menjadi sorotan pemerintah Kabupaten Bekasi.
Kali ini, ribuan kubik sampah menutup seluruh permukaan Sungai Bahagia Sentosa.
Warga dan tokoh masyarakat menganggap pemerintah Kabupaten Bekasi tidak tegas menerapkan aturan.
Hal ini salah satu faktor buruknya penanganan sampah di Bekasi.
Warga berharap penegakan aturan tentang kebersihan dapat mengurangi sampah yang dibuang di aliran sungai.
Ya artinya ketika perda itu ada harus dilaksanakan dengan melalui jalur RT RT, RW RT lah ya. Dan diberikan sanksi-sanksi itu kan. Nah, karena kaitannya dengan sampah ini kan masalah terlalu apa-apa buang ke kali gitu ya.
Makanya kalau benar itu ada ya kita terima kasih ya dengan ini.
Pertama, masalah perda yang berkaitan dengan sapi-sapi itu.
Mungkin tahu, cuman selama ini karena nggak ada tindakan dari pemerintah ya makanya buang sampahnya ya begitu aja, sembarangan.
Jadi harapan Ibu sebagai masyarakat gimana nih?
Maunya sih ya jangan buang sampah sembarangan biar nggak numpuk kayak begitu.
Terkait penegakan perdanya sendiri, Bu, sanksi yang diberikan kepada masyarakat yang buang sampah sembarangan itu.
Ya kalau memang ada yang buang sampah sembarangan ya ditindak lah.
Pemerintah Kabupaten Bekasi pun berjanji menangani persoalan sampah dengan memberikan sanksi kepada warga yang membuang sampah sembarangan.
Berdasarkan pasal 18 nomor 6 tahun 2006.
Tentang retribusi pelayanan persampahan atau kebersihan.
Warga yang membuang sampah sembarangan akan dikenakan ancaman hukuman kurungan 3 bulan penjara dan denda 5 juta rupiah.
Untuk langkah-langkah ke depan kita akan koordinasikan dengan pihak-pihak yang terkait untuk pembuatan tempat sampah.
Biar warga bisa membuang sampah pada tempatnya.
Saya menghimbau juga kepada seluruh masyarakat, khususnya di Kelurahan Bahagia.
Untuk tidak membuang sampah sembarangan.
Karena mungkin ada sanksi-sanksinya tersendiri.
Ada perda yang udah ada, mungkin disosialisasikan juga ke masyarakat bahwa itu Ada denda kurung.
Ada denda kurungan dan denda uang.
Pemerintah Kabupaten Bekasi berencana membuat bak sampah di lingkungan warga.
Pemerintah daerah juga melakukan sosialisasi penegakan peraturan daerah melalui RT RW setempat.
Pada tahap berikutnya, pemerintah akan memberikan sanksi kurungan penjara 3 bulan dan denda 5 juta rupiah.
Kepada warga yang membuang sampah sembarangan. Dedy Beben, Bekasi.